Oke, ini berikutnya tentang salju.
Hamparan salju di Rusia berubah menjadi ukiran wajah kosmonot pertama di dunia, yaitu Yuri Gagarin.
Ya, ukiran itu menggambarkan Gagarin dengan helmnya yang fenomenal.
Penggemar astronomi di wilayah Ryazan di selatan Moskow, Rusia.
Menggunakan permukaan danau yang beku untuk menyampaikan rasa hormat mereka.
Kepada kosmonot pertama yang mencapai luar angkasa ini, yaitu Yuri Gagarin.
Mereka mengukir wajah Gagarin di permukaan salju.
Wow, Yuri Gagarin mencapai luar angkasa dan menciptakan sejarah saat berusia 27 tahun.
Pada 12 April 1961, Gagarin menjadi orang pertama yang mengelilingi bumi.
Dengan roket Vostok 1 dalam waktu 108 menit.
Kecepatan roketnya mencapai 27.400 km per jam.
Setelah Yorin ini yang dulu kita ingat adalah Neil Armstrong.